Siang teman-teman media, salam sehat.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bu Sari selaku Deputi Investigasi.
Prof. Bambang sebagai ahli yang sejak awal.
Ikut dengan tim penyidik.
Dugaan tindak pidana korupsi dalam tata niaga komoditas timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan IUP PT Timah.
Alhamdulillah, hari ini sudah selesai.
Di perkara tindak pidana korupsi.
Ini nanti akan detail dijelaskan oleh Bu Sari.
Tapi kami dapat menyampaikan pembukaannya bahwa.
Sebesar 300, sekian triliun.
Ini masuk dalam kualifikasi.
Ini penting. Jaksa tidak akan
Yang masuk dalam kategori.
Hari ini kita buka selebar-lebarnya.
Kemarin kan banyak itu yang berpendapat.
Yang intinya perdebatan apakah ini real loss.
Nah, ini silakan teman-teman tanya.
Nah, itu yang menjadi penting.
Mungkin rekan-rekan media ada yang bertanya.
Atau mendalami kasus ini, silakan.
Erzaldi itu kemarin diperiksa.
Kepala dinasnya saya sudah menjadi tersangka.
Kenapa Pak Erzaldi sendiri belum sampai saat ini?
Tapi tidak apa-apa, bisa dijawab sama beliau.
Sebenarnya kami berharap nanti pertanyaan.
Banyak mengenai kualifikasi kerugian negara.
Yang selama ini diperdebatkan di 271 agar clear.
Banyak pertanyaan kepada kami tidak kita jawab.
Kalau sekarang sudah ada hasil dari.
Teman-teman auditor dari BPKP.
Sehingga kita siap untuk menyampaikan.
Dan mempertanggungjawabkan nanti terbuka.

Yang banyak masyarakat berpendapat bahwa.
Karena mumpung ada BPKP dan ahli.
Nah, pertanyaan tadi adalah mengenai
Beliau dimintai keterangan oleh penyidik.
Dan beliau pegang kendali pemerintahan.
Yang juga menjadi tanggung jawab gubernur adalah.
Maka kita ingin tahu.
Tata niaga timah ini yang dikelola.
Oleh PT Timah dan pihak swasta lainnya.
Yang terjadi di wilayah.
Keterangan dari Pak Ezali ini.
Oleh masyarakat Bangka Belitung.
Dengan fakta yang kita temukan.
Apakah penyidik sudah menghitung?
Berapa keuntungan yang diperoleh dari
Dan kemudian siapa yang paling banyak?
Terima kasih. Ya, silakan Pak.
Dengan mendahulukan proses pidana.
Apabila proses pidana ini selesai.
Dan siapa yang bertanggung jawab?
Siapa saja yang dibebani.
Bisa sampaikan ke publik.
Karena terkait tim pelacakan.
Bahwa ini adalah pidana tipikor.
Ini ada korelasinya dengan.
Penyidik dalam pencarian aset itu.
Dan tim kita masih bekerja.
TPPU dan ini segera.
Kita bisa melakukan pengamanan.
Dengan tindakan penyitaan terhadap aset.
Untuk TPPU saya rasa nanti.
Setiap ada penetapan kita sudah sampaikan.
Dan siapa yang menerima keuntungan.
Nanti kehilangan aset-asetnya yang sedang diburu.
Jadi belum bisa kami sampaikan secara.
Pak Jaksa Agung sudah menyampaikan ini akan segera.
Bapak izin Pak, Wahyu dari Katadata Pak.
Pak, terkait sampling tadi, Pak.
Dan di wilayah mana aja.
Ataupun di Belitungnya, Pak. Terima kasih.
Seperti saya sampaikan tadi bahwa.
Di Belitung dan Belitung Timur. Jadi kami datangi.
Persidangan aja diungkap. Nah, jadi kami.
Di Bangka Tengah. Nah, kita cek.
PT Timah. Nah, kita temukan misalnya.
APL misalnya, nah, kita ambil.
Berapa kedalaman apa namanya air itu ya.
Dan itu kemudian dianalisis di lab untuk sifat fisik.
Kimia biologi dan juga.
Dan juga nanti kami datangi juga.
Juga masuk ke area di.
Nah, itu semua kami dapatkan.
Setelah kami merekonstruksi itu berdasarkan.
Citra satelit. Sehingga dari situ kami clear.
Melihat itu. Nah, sebetulnya saya ingin
Hapus, cuman nanti sudah masuk.
Di PT ini seperti apa sih?
Seperti apa, 17 seperti apa, 18, 19, 2020.
Data yang kami dapatkan dari Citra.
Satelit dengan kondisi terkini.
Membesar ke bawah di luar punya dia.
Dalam penjelasan kemarin kami sampaikan.
Ada yang hiup dan sebagainya.
Seluruh itu kita bisa kita bangunkan.
Bahwa apa yang kami lakukan itu bukan.
The real. Nah, kalau di Zoom itu.
Kelihatan sekali. Nah, jadi kira-kira begitu.
Melalui citra satelit, pemeriksaan.
Lapangan, udah jelas. Nanti itu.
Persidangan, ya, sudah jelas. Jadi.
Beliau ini bukan saja ahli.
Beberapa ahli lain. Sudah terbiasa beliau.
Bertanya terkait dengan kasus Timah ini, apakah
Polri terhadap kasus Timah ini?
Yakinlah bahwa penyidik kejaksaan ini profesional.
Saya minta ke Ibu Deputi.
Nah, kalau ini sudah digelar di pengadilan.
Apabila ada keterlibatan, ada alat.
Nanti silahkan teman-teman media.
Mengikuti dan kami sedang.
Satu proses penanganan perkara.
Dengan cermat oleh teman-teman media.
Akan segera kita sidangkan.
Teman-teman media kan sudah melihat proses.
Yang kita lakukan di perkara-perkara besar.
Sepanjang alat bukti tersebut.
Biasanya prosesnya terus berjalan.
Penetapan tersangka tidak hanya dalam proses penyidikan.
Persidangan pun tidak menutup kemungkinan juga akan.
Bahkan dalam putusan akhir dan sudah mempunyai.
Ini Pak, total kerugian kan dari 27.
Terus yang keduanya, bagaimana perbandingan
Kasus korupsi timah di Bangka dengan.
Kasus serupa di daerah lain dalam hal penanganan.
Apakah ada pihak-pihak lain yang
Diduga terlibat karena kan selama ini hanya.
Total aset 5 yang disita, Pak. Terima kasih.
Pak, selamat siang. Kalau pihak lain sudah 23.
Silakan Pak Jampidsus. Wah, ini pertanyaan.
Kerugian nyata bukan potensi.
Ada kerugian atas pembayaran biji timah kepada PT.
Nah, ini kan ada yang punya IUPT Timah.
Dakwakan nanti ke pejabat-pejabat.
Masuk pertanyaan ke saya juga.
Bisa jadi kerugian tipikor.
Apakah kerugian lingkungan hidup ini?
Penyidik kan menjawab bukan asal ini kewajiban.
Tetapi dengan ketentuan-ketentuan.
Oh, ini kewajiban yang tidak bisa dihindari oleh negara.
Dua.
Menutupi kerugian yang sudah dihitung ini.
Kerugian ekonomi, kerugian ekologis.
Kita bisa menghindar tiga ini, saya bilang.
Itu pertanyaan saya kepada penyidik.
Nah, yang saya tanya lagi, siapa yang harus
Ini masuk dalam kualifikasi.
Undang-Undang Lingkungan atau Tipikor.
Melakukan expose di hadapan kami.
Sehingga kewajiban ini melekat ada di.
PT Timah yang kita ketahui.
Mufakat jahat tadi. Nah,
Banyak seperti itu. Satu contoh.
Aja lah. Jadi ada.
Dibiayai oleh bank. Ini bank asing.
HSBC. HSBC.
Direksi ya, ada beberapa orang tersangka.
Dari proposal yang dia sampaikan.
Proses ini sebenarnya ada pidana.
Dari pertimbangan di arbitrase.
Justru BUMN-nya, PT-nya.
Bahwa ini yang diajukan.
Barulah jaksa bisa melakukan perlawanan.
Itu bukan melekat di BUMN yang.
Negara belum bayar, tetapi.
Bahwa negara tidak bisa menghindar.
Dan itu masuk dalam kualifikasi.
Nah, ini yang kita coba nanti kita limpahkan ke sidang.
Karena ada keterlibatan mufakat jahat.
Teman-teman bisa menjelaskan kepada publik.
Karena ini kewajiban yang tidak bisa dihindari.
Menutup ini karena di wilayah dia.
Antara mereka sehingga kewajiban ini.
Nah, kira-kira seperti itu cara berpikir.
Bahwa ini kerugian real.
Oke, sangat jelas ya. Ada lagi?
Silakan. Ya Pak, saya Ursula.
Kemarin ada isu soal kuntit menguntit.
Densus 88. Kira-kira bisa dijelaskan soal
Penanganan untuk kasus tersebut seperti apa? Terima kasih.
Kuntit menguntit atau intip mengintip.
Arahan dari Jaksa Agung.
Sementara kuntit-kuntit kita geser dulu ke belakang.
Lapor melapor, nah, silakan tanya.
Dirdik, ada Dirtut untuk.
Dari Masnia. Ada tersangka.
Lain tidak Pak. Nah, itu sering masyarakat.
Tanya. Ini saya baru dikasih tahu.
Perintahkan Didik untuk lakukan penahanan.
Kejaksaan akan bertindak secara profesional.
Pengadilan. Dan ada selama.
271. Ya. Dan yang
Jadi 300. Ya, 300 sekarang.
Perkara ini Pak, beberapa waktu yang lalu kan.
Tim Bapak sudah memeriksa Pak Robert.
Diduga terlibat karena dulunya dia.
Walaupun dia membantai kepada kami begitu. Ya.
Dan melanjutkan pertanyaan mbaknya ini, Pak.
Bertemu gitu Pak, apa pesan dari
Densus yang kemudian ditangkap. Lalu.
Dibebaskan tapi kemudian tidak dibebaskan itu.
Seperti apa ceritanya, Pak? Terima kasih.
Oleh Jaksa Agung, ya.
Bukan persoalan lagi saya sebagai.
Jelaskan nanti oleh Kapus Penkum.
Yang tentunya sudah ada arahan Jaksa Agung.
Baru masuk babak kedua masalah.
Dan lapor melapor. Nanti silakan.
Teman-teman tanyakan ya.
Yang jelas perintahnya adalah.
Selesaikan berkas ini dengan cepat.
Ini pun karena suara masyarakat.
Indikasi yang ada di kita.
300 triliun, maka akan.
Dia tersangka atau tidak.
Untuk arah ke seseorang yang.
Kalian bisa sampaikan kepada kami.
Memang harus kita lakukan.
Negara khusus yang besar.
Penelitian semua. Mudah-mudahan.
Semua bisa dikontrol. Tujuan.
Kita juga sudah melakukan rapat nih.
Agar tata kelola ini diperbaiki.
Agar ada manfaat bagi masyarakat.
Harus dipenuhi dan kita.
Bisa menjaga ekosistem dengan baik ke depan.
Lagi satu pertanyaan, sebelah sana.
Diperiksanya asisten pribadi dari.
Kedua juga terkait dugaan keuntungan.
Yang diraup dari tersangka HM seperti apa.
Istri dari tersangka HM ini.
Jadi nanti untuk khusus HM.
Setelah perang, kemudian apa yang dia peroleh?
Ketika ini dilakukan penyitaan dan dibawa ke pengadilan.
Keterangan dari istrinya, apalagi.
Di Timah. Jadi dua ini.
Kita dalami sehingga kita perlu keterangan.
Dari istrinya. Satu mengenai
Peran dan khususnya mengenai.
Tata Niaga Timah. Cukup ya?
Saya kira itu ya, rekan-rekan sekalian.